Mereka itu bisa membongkar lini pertahanan kita dengan.
Mereka itu bisa membongkar lini pertahanan kita dengan lebih mudah.
Saya rasa ini awal untuk bisa sebuah titik ya.
Untuk bagi kita bisa meraih kemenangan atas mereka.
Kecepatan para pemain sayap itu menjadi salah satu kunci.
Untuk bisa meredam pemain-pemain Uzbekistan.
Karena mereka sama sekali, kalau saya perhatikan, jarang memanfaatkan kedua lebar lapangan.
Jadi mungkin itu menjadi salah satu kunci kita untuk bisa mencuri gol ya ke gawang Uzbekistan. Saya Tifa.